Dua kelompok pemuda di Jalan Raya Bekasi, Cakung, Jakarta Timur ini saling serang menggunakan senjata tajam dan batu.
Diketahui peristiwa pada Minggu pagi ini direkam pengguna jalan hingga menjadi viral di media sosial.
Beberapa jam setelah video ini viral, sejumlah pemuda yang terlibat tawuran diamankan kepolisian sektor Cakung, Jakarta Timur.
Di kawasan ini kerap menjadi tempat tawuran.
Aksi para pemuda ini membuat resah pedagang sekitar lantaran kerap menimbulkan kerusakan.
Khawatir nggak Pak, takut kena imbas gimana? Kalau masalah resah ya kita pasti takut lah.
Pasti resah juga kalau kejadian kayak gitu, takutnya dia kan berbuat yang enggak-enggak gitu. Iya. Padahal kita kan namanya lah nyari rezeki, enggak ada patroli lah setiap saat gitu.
Biar warga sekitar juga nyaman.
Sementara dari Lebak, Banten, diberitakan 8 pelajar dari salah satu SMK swasta terpaksa diamankan jajaran kepolisian sektor Rangkasbitung.
Mereka kedapatan hendak menyerang pelajar lain dari sekolah berbeda.
Petugas yang mengamankan menemukan barang bukti senjata tajam dari tas para pelajar.
Diamankan karena ada yang bawa apa?
Tajam berupa celurit. Kita amankan dulu sini untuk dimintai keterangan.
Selanjutnya masing-masing pelajar didata kemudian dipanggil orang tua untuk membuat perjanjian.
Agar tidak mengulangi dan melakukan tindakan serupa.
Di kemudian hari dan jika kembali dilakukan akan dikenakan sanksi hukum.
Tim Liputan CNN Indonesia.